Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Jawa Timur akan berkoordinasi dengan Dinas Perindustrian dan Perdagangan Jawa Timur.
Terkait kemungkinan kebijakan penarikan produk rokok Sampoerna yang terlanjur beredar.
Menurut Sekda Prof Jawa Timur, Heru Cahyono, koordinasi dengan Disperindag.
Untuk mengetahui jumlah pasti produk yang telah beredar dan daerah peredarannya.
Sementara itu, Ketua Tim Kuratif Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Jawa Timur, Dr. Joni Wahyu Hadi menyatakan
Hingga kini belum ada teori yang bisa memastikan berapa lama virus corona bisa bertahan di benda mati seperti halnya di kertas rokok.
Industri ya, karena kita cek dulu, karena bagaimanapun juga produk yang beredar harus kita tahu berapa jumlah produk yang beredar. Ini masih kita koordinasikan dan bagaimana juga menyangkut jumlah produk yang beredar dan ke mana saja produk itu beredar. Terima kasih.
Ada yang tahan di batu sekian lama, ada yang tahan di besi lebih lama, ada yang tahan di kulit sekian lama.
Semuanya itu berdasarkan percobaan mereka atau asumsi mereka.
Saya juga belum pernah melihat ada apa namanya multi center study.